Gitu mah.
Ke tempat latihan kan cuma sekali naik angkot.
Masa bolak balik 20 ribu nggak cukup?
Masa Aisyah gak jajan?
Lain kali kalau nggak mau rugi.
Siapin uang kembalian.
Baru ngantar penumpang.
Mau gue dari pagi.
Tapi kayaknya lagi lari dari masalah.
Willy dikejar-kejar anak buah Kang Darman.
Kalau terus dikejar-kejar.
Gimana Willy bisa beresin masalahnya?
Karena Willy nggak mau muncul.
Dia udah mau muncul.
Mau beresin masalahnya.
Saya juga udah bilang ke Kang Darman.
Untuk nggak ngejar Willy lagi.
Tapi anak buah Kang Darman masih ngejar Willy.
Nah, gitu masalahnya.
Kalau kamu lari.
Masalahnya nggak bakal selesai.
Ini juga lagi mau diberesin.
Ada temen yang mau nengahin.
Lagi berunding sama Sylvia.
Supaya masalah ini bisa selesai.
Juta itu balik. Mau saya
Pakai buat investasi di pengembangan bisnis.
Kamu kalau lihat masjid.
Lebih suka yang desainnya modern.
Atau yang tradisional?
Yang modern itu yang gimana, Kang?
Kalau kamu nggak tahu.
Desain masjid yang modern itu kayak gimana?
Pertanyaannya saya cancel.
Kang Mus mau nanya soal masjid.
Udah sana, temuin Kang Mus.
Ujang udah nyuruh nyari tambahan karyawan.
Kita nanti bukan cuma bikin kicimpring.
Tapi mau bikin ranginang juga.
Iya, Kang Ujang udah bilang.
Karyawan tambahan.
Udah.
Tadi pagi juga saya udah lapor ke Kang Ujang.
Orangnya udah siap.
Tinggal dipanggil aja.
Mau dipanggil sekarang?
Nunggu perintah Ujang aja.
Saya cuma nanya, soalnya Ujang belum laporan.
Kalau gitu saya sama Cecep duluan.
Mau balik ke kantor.
Kang Mus sudah datang.
Mau lapor soal penambahan karyawan.
Buat mulai produksi rengginang.
Orangnya udah.
Ada.
Tadi kamu bilang Kang Mus mau nanya masjid.
Nanya soal penambahan karyawan baru.
Waduh, saya nggak ada kembalian.
Pasti kamu sengaja.
Sengaja gimana maksudnya?
Biar saya nggak minta kembalian.
Kalau 10.000 sama 5.000 ada nggak?
Iya, nggak apa-apa 15.000 juga.
Kurang atuh segitu mah.
Ke tempat latihan kan cuma sekali naik angkot.
Masa bolak-balik 20.000 nggak cukup?
Masa Aisyah gak jajan?
Lain kali kalau nggak mau rugi.
Siapin uang kembalian.
Baru ngantar penumpang.
Mau gobel dari pagi?
Istirahat dulu atuh sini.
Ke rumah saya.
Saya udah ketemu Sylvia.
Terus gimana, Kang?
Sylvia nggak mau tahu siapa yang bayar.
Uang dia yang 30 juta.
Terus kita harus gimana?
Kita cari Bubun.
Mawar bawa nasi padang kesukaan Mamang.
Terima kasih, Kang.
Kamu bukannya udah janji sama Kang Murad?

Angkat.
Sampai kenapa nggak langsung?
Saya pergi dulu, Mang.
Mamang hati-hati di rumah.